Informasi pertama, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melakukan groundbreaking.
Atau peletakan batu pertama pembangunan rumah DP 0 rupiah.
Ini di kawasan Kelapa Village di Jakarta Timur.
Pembangunan rumah dengan DP 0 rupiah ini merupakan pembangunan pertama.
Yang direncanakan selesai pada pertengahan tahun 2019 mendatang.
Ditujukan untuk masyarakat dengan penghasilan di bawah 7 juta rupiah.
Proyek yang ditangani oleh PD Pembangunan Saranajaya sebagai developer.
Dan juga Totalindo sebagai kontraktor ini akan menyediakan dua tipe rumah.
Yaitu tipe 36 dengan harga di atas 300 juta rupiah.
Dan tipe 21 dengan harga lebih dari 180 juta rupiah.
Proyek perumahan ini tipe vertikal ditegaskan oleh Anies Baswedan.
Ini bukanlah merupakan program kerja.
Tapi merupakan janji politik yang harus ditepati begitu.
Pemprov DKI Jakarta juga akan membentuk Badan Layanan Umum.